Ini kalau nggak weekend juga bisa sebagai inspirasi bekal anak untuk ke sekolah.
Namun, anggapan itu ditampik karena pengoperasian AI tetap membutuhkan peran tenaga kerja dalam implementasinya.
Kami sudah sebarkan ke seluruh anggota.
Pada waktu ketemu sama orang.